Sedikitnya 34 siswa SD Negeri Jati 3 Saguling, Kabupaten Bandung Barat
Mengalami keracunan pada Kamis 28 September lalu.
Dugaan sementara puluhan siswa ini mengalami keracunan.
Setelah mengonsumsi jajanan cimin atau acimini di sekitar sekolah.
Akibat kejadian ini, satu siswa meninggal dunia.
Kejadian ini membuat para orang tua khawatir dan waspada.
Karena tidak setiap saat bisa mengawasi apa yang dikonsumsi anak-anak. Tadi istri saya kan punya cara sendiri ya, dibekelin gitu kan, atau ada catering juga. Cuman kalau dari saya tambahan tuh pengingatnya adalah perilaku hidup bersih dan sehat ya. Iya, harusnya sih bisa lebih aman kayak gitu. Soalnya kita juga tahu ini anak secara untuk kalorinya, untuk yang lain-lain.
Menurut dosen mikrobiologi Fakultas Kedokteran Universitas Padjadjaran,
Adi Imam Cahyadi, keracunan makanan disebabkan oleh mikroorganisme.
Yang berasal dari bakteri atau jamur.
Keduanya bisa dihindari dengan memperhatikan kebersihan makanan yang dijajakan.
Bisa dilihat dari etalase atau cara mempersiapkannya.
Menurut Adi, yang paling aman untuk menghindari keracunan.
Adalah dengan cara menyiapkan makanan sendiri dari rumah. Sehingga.
Proses keracunan makanan sendiri tidak langsung menimbulkan gejala.
Racun dari bakteri perlu memperbanyak diri.
Dan itu terjadi dalam waktu 10 hingga 30 menit.
Tentu saja kalau misalnya satu tidak mungkin.
Karena kita memiliki tubuh yang cukup kompleks sistem pertahanannya.
Tentu saja tidak langsung menimbulkan penyakit.
Namun kalau misalnya jumlahnya banyak,
Ya, tentu saja itu akan bermasalah ya.
Menurut Dr. Vika Levia Simadibrata,
Gejala keracunan makanan adalah sakit perut,
Muntah, dan diare.
Dan hal terpenting yang harus diperhatikan dalam kondisi tersebut.
Adalah jangan sampai tubuh kekurangan cairan.
Kalau memang masih dalam kondisi status dehidrasinya pun cukup.
Tidak dehidrasi, bisa ditangani di rumah.
Itu penanganan pertama ya, adalah dengan karbon aktif dan oralit.
Untuk menjaga cairan.
Kalau misalkan ada mencret atau diare.
Kalau terus-menerus tidak bisa masuk melalui peroral.
Itu secara intravena bisa dilakukan hanya di rumah sakit.
Kekurangan cairan bisa mengakibatkan tekanan darah turun.
Dan organ-organ tubuh kekurangan oksigen.
Sehingga kehilangan fungsinya.
Tim Liputan.
CNN Indonesia.